Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa.
Dalam sehari nelayan di sungai kawasan Horola Gunung Sari, Surabaya.
Kembali menangkap dua ekor ikan predator raksasa Amazon, Arapaima gigas.
Ikan arapaima yang ditangkap memiliki berat lebih dari 50 kg.
Keberadaan ikan arapaima gigas di Sungai Brantas dikhawatirkan.
Mengancam populasi ikan lokal.
Pemilik ikan ini terancam pidana 6 tahun penjara.
Seekor ikan predator raksasa Arapaima gigas Selasa pagi ditangkap oleh dua orang nelayan.
Di sungai kawasan Rolak Gunung Sari, Surabaya.
Setelah berhasil ditangkap, ikan predator raksasa ini langsung diserahkan ke Balai Karantina.
Lalu pada Selasa malam, ikan arapaima kembali ditangkap pencari ikan.
Di aliran Sungai Brantas, Rolak Gunung Sari, Surabaya.
Ikan kedua yang berhasil ditangkap ini lebih besar.
Karena memiliki panjang hampir 2 meter dengan berat 50 kg.
Sayang, ikan ini mati karena terlalu lama berada di darat dan menjadi tontonan warga.
Keberadaan ikan Arapaima gigas di Sungai Brantas dikhawatirkan mengancam populasi ikan lokal.
Ikan predator berhabitat asli di Sungai Amazon Amerika Selatan ini.
Akan memangsa ikan-ikan populasi asli di Sungai Brantas.
Menurut Suryono, petugas dari Kementerian Kelautan dan Perikanan mengatakan,
Sesuai aturan undang-undang, ikan jenis arapaima tidak diperbolehkan masuk wilayah perairan Indonesia.
Dalam waktu satu bulan ini ada koordinasi untuk penyerahan.
Sampai satu bulan jika tidak ada tindak lanjut, maka proses hukum akan berjalan.
Sesuai dengan pasal 88 Undang-Undang Nomor 45 Tahun 2009.
Pemilik terancam dipidana penjara paling lama 6 tahun dan denda paling banyak 1,5 miliar rupiah.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Balai Karantina Ikan.
Pengendalian Mutu dan Keamanan Hasil Perikanan Surabaya 2 di Puspa Agro Surabaya. Ya.
Good morning Wida, kita tahu ini menggegerkan masyarakat di sana ya.
Awalnya katanya 8 yang dibuang begitu sengaja di Sungai Brantas.
Ternyata sudah banyak sekali ditemukan warga saat ini.
Bagaimana kondisinya di sana? Apa yang dilakukan oleh

pemilik terancam di puspa agro surabaya dua

Daniar dan juga Prabu, betul sekali.
Jadi awalnya memang diinformasikan 8, namun ternyata temuan di lapangan ini adalah belasan, Daniar.
Jadi memang penemuan ikan Arapaima gigas ini cukup menggegerkan.
Lebih-lebih di awalnya, ini awalnya Daniar.
Masyarakat di sekitar perairan Surabaya, Mojokerto, Sidoarjo yang menemukan ini awalnya menyambut sukacita.
Atau menganggap hal baru, ada ikan sebesar ini.
Atau ikan melebihi ukuran 1 meter dengan berat puluhan kilogram.
Ditemukan ini awalnya dianggap sukacita.
Namun ketika sesuai analisa, ini ternyata diidentifikasi sebagai ikan Arapaima gigas.
Ini cukup mengejutkan masyarakat karena ikan ini yang pertama adalah predator.
Bisa merusak ekosistem sungai lokal kita.
Kemudian yang kedua, ikan ini tidak diperbolehkan berada di perairan Indonesia.
Dan ini Daniar dan juga Prabu adalah salah satu ikan arapaima gigas yang kemarin.
Atau hari Selasa ditangkap di perairan Surabaya.
Atau di kawasan Rolak Gunung Sari, Surabaya.
Ikan ini panjangnya adalah 1,3 meter dengan berat mencapai kisaran 70 sampai 80 kg.
Dan ini adalah penampakan atau kondisi ikan ketika sudah ditangkap oleh warga LSM BKSDA.
Ini adalah berada di tempat penampungan ikan.
Di Balai Karantina Ikan dan Pengendalian Mutu.
Di tempat saya berada saat ini.
Nah, bagaimana penanganannya?
Kemudian sudah berapa ikan yang ditemukan.
Dan kira-kira bagaimana ikan
Yang tidak hanya dilepas liarkan di perairan sekitar Surabaya, Mojokerto, Sidoarjo.
Namun juga ada peternaknya.
Ini bagaimana ikan-ikan yang sebenarnya tidak diperbolehkan di Indonesia ini?
Kita akan bertanya langsung kepada Bapak Hasim.
Selaku Kepala Balai Karantina Ikan dan Pengendalian Mutu Kelas 2 Surabaya.
Bapak, ini sejauh ini saya melihat kurang dari 5 ya, Pak.
Ada tiga ikan di sini.
Padahal ada belasan yang sudah ditangkap.
Yang lainnya di mana, Bapak?
Lainnya ada di tempat penampungan di.
Pak Gufron masih ada di sana.
Jadi ini yang dilepas.
Kemarin sudah kita hitung katanya.
Nah, kalau udah 18.
Berarti ini sudah semuanya keangkat.
Nah, nanti kalau memang ada lagi ini ikan dari mana?
Kita nggak tahu ini jadinya.
Apakah itu yang dilepas?
Apakah memang itu laporannya enggak betul ke kita?
Nah, itu mungkin nanti kita akan tindak lanjuti lagi, Bu.
Sebentar, kita runut ya, Pak.
Jadi menurut pengakuan pembudidayanya,
Ini pengakuannya adalah melepas liarkan 18 ekor.
Dan sekarang yang kita temukan adalah total.
Total sudah ada 18 sama yang tadi malam terakhir.
Ada juga yang sudah dimakan sama masyarakat katanya gitu.
Kalau ini berarti sudah lengkap semua 18.
Pak, sebenarnya bahayanya ini apa sih, Pak?
Kalau ikan ini ada di perairan lokal kita?
Ini kan ikan predator dan kompetitor.
Kita kalau di sungai itu bisa habis.
Ikan kecil-kecil aja nanti bisa habis.
Jadi sudah tidak ada lagi ikan.
Karena memang dia predator.
Terus juga mungkin nanti bisa juga yang lain.
Mungkin bisa juga kalau dia sudah tidak ada makanannya.
Ada bayi di situ berenang bisa juga dimakan.
Ini sudah kisaran.
Akhir Juni ya Pak dilepas liarkan.
Sampai saat ini sudah ada laporan, Pak?
Dampak kerusakan lingkungan.
Misalnya populasi ikan apakah sudah ada data berkurang seperti itu?
Ya, sebetulnya bukan data.
Karena kan ini memang seminggu.
Seminggu kan perlu adaptasi juga di sungainya.
Sesuai apa tidak.
Sekarang juga kita dengar katanya sekarang mengapung di air.
Berarti kan tidak sesuai dengan kondisi mereka di Amerika Amazon itu.
Nah, apalagi di sini.
Kalau bukan nggak mungkin ya.
Sampai saat ini belum ada jumlahnya bertambah.
Masih segitu-gitu aja.
Ini tidak diperbolehkan berada di perairan Indonesia.
Ancaman hukumannya ini apa Pak sebenarnya?
Kalau memelihara ikan arapaima gigas ini?
Itu 10 tahun.
Ancamannya 10 tahun sesuai dengan undang-undang.
Nah itu nanti ini sementara kan lagi di full bucket.
Lagi disidik orangnya.
Karena dia tidak boleh.
Tidak boleh melakukan ke sungai.
Nah, itu.
yang dilarang.
Mungkin nanti kita akan data semua.
Bukan hanya yang hobi saja.
Kita juga akan mendata yang ada di ikan hias.
Sentra ikan hias.
Nanti saya anjurkan sih.
Serahkanlah ke kami.
Biar kami yang menangani ini.
Nanti sesuai arahan dengan Kepala BKIPM.
Kita harus ada posko.
Yaitu di Puspagrow.
Dan di Pelabuhan Tanjung Perak.
Kami siap menerima.
Siap menerima ya, Pak.
Pak Hasim, terima kasih atas waktunya.
Jadi betul sekali Prabu dan juga Daniar.
Jadi ikan-ikan terlarang ini.
Tidak hanya arapaima namun juga piranha.
Dan juga ratusan ikan lainnya yang sudah ada daftar.
Pasal 88 nomor 45 tahun 2009.
Ini tidak boleh berada di perairan Indonesia.
Pihak Balai Karantina Ikan dan Pengendalian.
Mutu sendiri menyediakan 3 posko.
Ini ada di Sidoarjo di tempat saya berada saat ini.
Di Puspa Agro, kemudian di
Bandara Internasional Juanda.
Kemudian di Pelabuhan Tanjung Perak.
Mereka siap menerima.
Tidak hanya ikan yang dilepas liarkan.
Namun juga dari hobis atau pemelihara.
Ikan-ikan terlarang ini.
Kembali ke studio, Daniar dan juga Prabu.
Ya, baik Wida, terima kasih.
Untuk pantauan dan juga laporan Anda.
Jadi itu dia ya, ada tiga posko.
Dan juga pihak-pihak yang bisa Anda hubungi jika memang.

Gigas yang sampai saat ini pun.
Sedang dicari oleh masyarakat ya.
Dan dilarang untuk dilepasliarkan di sungai kita.